Partai Persatuan Pembangunan mengaku terkejut atas penunjukan Jenderal Fahrul Razi sebagai Menteri Agama.
P3 mengusulkan adanya wakil Menteri Agama untuk membantu kepemimpinan Fahrurrazi.
Sekretaris Fraksi P3 Ahmad Baidowi mengatakan penunjukan Fahrurrazi sebagai Menag cukup mengejutkan partainya.
Lantaran Fahrul bukan berasal dari kalangan Nahdlatul Ulama.
Ditambah, Fahrul memiliki latar belakang militer dan minim pengalaman memimpin pesantren.
P3 mengusulkan agar Presiden menunjuk wakil menteri untuk membantu kepemimpinan Fahrul Razi.
Wakil Menteri Agama nantinya harus memiliki kemampuan lebih di bidang agama.
P3 mengaku jika diminta siap mengusulkan kadernya untuk mengisi pos Wakil Menteri Agama.
Saat ini penunjukan Pak Fahrurrazi itu memang cukup mengagetkan.
Cukup mengagetkan, tetapi kita bisa memahami Pak Jokowi mungkin memiliki agenda tertentu.
Yang memandang.
Ataupun melihat sosok Pak Fahrurrazi tepatlah di situ.
Nah, untuk itu karena Pak Fahrurrazi itu lebih pada latar belakang militer.
Di background keagamaannya mungkin beliau salah satu pengurus di Mathla'ul Anwar.
Salah satu ormas Islam juga.
Dan berkecimpung di bidang keagamaan, pondok pesantren hampir tidak terlihat.
Maka kalau fraksi P3 mengusulkan kepada Pak Jokowi.
Untuk segera melengkapi, mensupport Pak Fachrurrozi dengan menunjuk, mengangkat Wakil Menteri Agama.
Yang memiliki kualifikasi di bidang keagamaan.
Partai Persatuan Pembangunan mengusulkan penunjukan wakil menteri di 6 pos kementerian.
P3 menilai wakil menteri penting untuk membantu sekaligus menguatkan menteri yang baru yang belum berpengalaman.
Sekretaris Fraksi P3 di DPR Ahmad Baidowi mengatakan
Ada 6 pos kementerian yang perlu wakil menteri.
Yakni Kementerian Agama, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Kementerian Luar Negeri, Kementerian BUMN, Kementerian Pariwisata, serta Kementerian ESDM.
P3 juga menilai menteri yang memimpin pos-pos kementerian itu belum memiliki kemampuan yang sesuai dengan bidangnya.
Sehingga perlu diperkuat oleh wakil menteri.
Awi memberi contoh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Yang dinilai belum memiliki kemampuan di bidang pendidikan.
Begitu juga dengan Menteri BUMN, Menlu, Menpar,
Dan juga Menak yang tidak memiliki latar belakang sesuai dengan kementerian yang dipimpin.
Meski begitu, P3 menyerahkan keputusan soal wamen ke Presiden sebagai hak prerogatifnya.